Setelah Instagram dan YouTube, salah satu media sosial yang bisa menjadi peluang untuk meraup keuntungan adalah Vine.
Seperti yang telah diaplikasikan oleh seorang ilustrator asal Indonesia, Wahyu Ihwandari.
Atau yang lebih dikenal sebagai pemilik akun Vine bernama Pinot.
Video dengan durasi maksimum 6 detik tersebut telah memicu kreativitasnya untuk menghasilkan video-video menarik.
Dan membuatnya bisa mendapatkan hingga ratusan juta rupiah per video.
Nama Wahyu Ihwandardi atau Pinot kini sudah tidak asing lagi di mancanegara.
Berkat kegemarannya membuat video kreatif di Vine, ia kini menjadi salah satu Vine artist yang mencuri perhatian dunia maya.
Tak tanggung-tanggung, berbagai brand kelas dunia pun kini menggunakan hasil karyanya.
Siapa sangka, hobi yang ditekuninya bisa menghasilkan pundi-pundi uang yang fantastis.
Dan membawanya menuju puncak kesuksesan finansial.
Dan dalam segmen Moneymaker kali ini, saya akan mengajak Anda untuk mengenal lebih jauh sosok Vinod.
Yang merambah dunia internasional dengan goresannya.
Dari keisengan dan ketertarikan terhadap aplikasi Vine, Pino telah menjadi salah satu seniman Vine profesional.
karya pinot telah mengundang decak kagum jutaan pengguna medis
Jutaan pengguna media sosial dan memikat blog teknologi terkemuka di dunia, Mashable.
Kemahiran dalam mengemas ide dan seni menjadi video Vine yang menarik.
Membuatnya dilirik oleh sebuah digital agency di New York.
Peluang dan kesempatan bisnis pun mulai terbuka lebar.
Beberapa merek ternama seperti Angry Birds, Disney, dan Samsung.
Menggunakan animasi video pinot untuk kebutuhan advertising.
Pinot mengaku pendapatan fantastis yang ia peroleh dari video itu.
Membuatnya rela meninggalkan karirnya di stasiun TV swasta Kuwait.
Apa sih yang buat turning point dari sekedar hobi?
Terus sampai bisa sekarang jadi karir gitu buat yang profesional.
Itu jadi awalnya memang saya tidak bermaksud apa-apa dengan channel Vine itu sendiri.
Sampai akhirnya saya didaulat mendapatkan penghargaan di Tribeca Film Festival di Amerika saat itu.
Sampai kemudian ada digital agency yang bertanya kepada saya.
Apakah saya mau di hire sebagai influencer mereka segala macam.
Dan dari situ mulai bermunculan brand yang meng-hire saya.
Sampai akhirnya kok dipikir-pikir jumlah.
Rezeki yang masuk kok bisa menutupi kebutuhan keluarga segala macam.
Sehingga pada saat tahun 2014 saya merasa bahwa ada turning point di situ.
Dari stasiun TV kemudian tumpah sepenuhnya di sosial media.
Di Indonesia, Vine belum sepopuler media sosial lainnya seperti Instagram dan YouTube.
Namun, jumlah penggunanya terus bertambah secara signifikan setiap tahunnya.
Pada 2015, jumlah pengguna aktif Vine mencapai 200 juta orang.
Dan setidaknya 100 juta video di Vine ditonton setiap bulannya.
Dengan audiens yang cukup besar,
Peluang inilah yang menjadi kesempatan emas bagi fine artist seperti Pinot.
Penghasilan rata-rata seorang fine artist adalah sekitar 5.000 hingga 50.000 dolar Amerika.
Atau mencapai 700 juta rupiah per video.
Nominal tersebut tergantung dari tingkat kepopuleran sang artis.
Kalau berbicara masalah suksesan nih ya Mas ya, maksudnya.
Secara finansial berarti karir Mas Pinot sudah bisa dibilang mencapai tahap itu kan ya?
Kalau kira-kira pendapatan seorang fine artist itu?
Cukup, lebih atau?
Kalau saat ini sangat cukup ya.
Saya biasa mendapatkan range-nya itu 8.000 dolar.
Dolar untuk 6 detik untuk satu video.
untuk satu video enam detik
Untuk satu video.
Jadi untuk brand itu jumlah kecil ya, karena mereka kan terhindar dari produksi besar.
Full production yang mungkin.
Bisa lebih dari 500 ribu dolar misalnya.
Dengan mereka meng-hire saya, ya sebenarnya mereka berhemat banyak.
Sebenarnya udah banyak yang pakai sosmed ya.
Kita mungkin merupakan salah satu pengguna internet terbesar gitu juga secara penduduk kita banyak gitu.
Tapi menurut Mas Kuno kenapa sih belum berani memanfaatkan itu untuk secara profesional gitu, seperti karir gitu?
Gimana sih cara mengubah mindset mereka bahwa kayak ini tuh peluangnya gede loh gitu buat kalian?
Karena ya itu, selain percaya diri juga mereka merasa bahwa saat mereka explore sosial media, itu mereka masih berpikir lokal.
Jadi kasarnya seperti kayak membuat konten untuk orang sekitar.
Sebenarnya sosial media itu kan cakupannya worldwide.
Sehingga pada saat mereka berkarya pun juga bukan sesuatu yang sifatnya lokal gitu loh. Enggak.
Yang bercandanya tuh cuma orang-orang Jakarta aja yang tahu atau orang orang Bandung aja yang tahu.
Tapi itu akhirnya akan memberi umur yang sangat pendek pada saat berkarya.
Anak itu butuh konsistensi kan.
Begitu trennya yang lokal berubah, akhirnya nggak ada kelangsungan lagi untuk gagasan berikutnya gimana segala macam.
Prestasi Pinot telah menjadi bukti bahwa pekerja seni dapat diapresiasi dengan baik dan bisa menghasilkan rupiah yang menggiurkan.
astaga pergi lokal kita